Kita ke informasi lain, calon wakil gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno menyiapkan tim pengawas untuk menindak tim sukses dan kampanye duet Anies Sandi yang terbukti melakukan kampanye hitam dengan konsekuensi pemecatan.
Meski KPU DKI Jakarta belum mengumumkan secara resmi nama-nama pasangan calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta.
Para bakal calon gubernur dan calon wakil gubernur terus berupaya mengenalkan diri ke masyarakat.
Mereka juga mematangkan tim sukses dan kampanye demi kesuksesan meraih dukungan suara.
Duet Anies dan Sandiaga bahkan telah menyiapkan tim pengawas khusus untuk mengawal tim sukses mereka.
Kami terus melakukan pemantauan dan kami sangat-sangat tegas dalam black campaign ini.
Kalau ada relawan yang terdaftar dari pihak kami melakukan kampanye hitam dan ini menyebarkan fitnah.
Di luar koridor hukum, bukan saja kami pecat, tapi akan kami laporkan kepada aparat yang berwajib.